Kalau menurut saya modal menjadi seorang pemimpin itu ialah jujur.
Ya cuma Dodot. Jadi saya rasa Dodot cocok jadi ketua santri.
Oh, nggak bisa, butet.
Positi kebetulan.
Ini lagi ngapain ini, Pak De?
Ini mau beresin.
Ya Allah, rajin amat sih.
Lah, emang dari dulu kagak pernah ngomong, gagu ya?
Maksudnya ini penting.
Oh, ini mah darurat ya?
Pedang.
Kan ada pemilihan ketua pondok nih.
Emang apa saya kudu milih Haikal, Pak De?
Air dangkal di Sungai Brantas.
Kalau Pakde nyuruh saya milih Haikal.
Si Mani jualan misro.
Kalau Pakde nyuruh saya milih Haikal.
Kamu tahu kenapa kita harus pilih Haikal?
Dia disukai banyak teman-temannya di pondok.
Dan yang terakhir, Pak De.
Punya jiwa kepemimpinan yang baik.
Haikal banget itu.
Pasti pilih Haikal dong.
Sobri, Pakde.
Pasti gak akan kesel.
Tahu gak?
Aku bakal kepilih jadi calon ketua santri di Kunanta.
Jadi kalian berdua harus jadi bodyguard aku.
Kayak penjaga aku gitu.
Kok kita harus jadi pengawal kamu sih, Sob?
Jadi kita jadi kayak pasrikiti dong.
Bukan jadi pasrikiti.
Alamak.
Jadi kayak penjaga aku gitu.
Jadi kayak bodyguard.
Kalian tuh harus bergaya rapi.
Bersih.
Wah, keren tuh kayak boy band.
Gambar apa? Apa? Kamu gambar apa? Kalau kamu mau lihat gambaran aku, kalian berdua harus tutup mata.
Tutup mata. Oke. 1, 2, 3. Tada! Nih, aku jelasin. Kan kata kamu, Sobri. Haikal pokoknya yang
Haikal.
Menang. Hidup Sobri. Haikal yang menang. Hidup Sobri. Haikal yang menang. Hidup Sobri. Hidup Sobri.
Haikal. Sobri. Hidup Haikal. Pilih Sobri. Hidup Haikal. Sobri. Hidup Haikal. Hidup Sobri.
Hidup Haikal. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Pokoknya Haikal lah yang menang. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Ah, nggak ada. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Oh, hidup Sobri. Oh, hidup Sobri. Hidup Sobri. Hidup Sobri. Ketua. Sobri. Sobri.
Pakde, Positi, tenang ya.
Ini kan hanya pil country.
Pemilihan ketua santri ya.
Jadi jangan sampai seolah-olah tuh.
Ya, jadi kita harus tetap membaur.
Ingat, kepala boleh panas.
Tapi hati tetap dingin.
Ya kan? Walaupun pilihannya berbeda.
Tapi kita tetap orang lain.
Kal. Kal, spidol kal, sebentar aja kok. Enggak. Belum, kal.
Bentar aja pinjem doang kal. Kita kan saingan. Kalau menolong orang lain itu kan dapat.
Pahala, nggak boleh pelit. Bukan begitu kan? Ah, Enggak dong. Kalau aku udah ngomong kita saingan, saingan.
Bisa ngerti bahasa Indonesia gak sih? Tapi kalau kata kamu kan kamu nggak berambisi untuk jadi.
Ketua santri dan kamu dipaksa sama Pak De. Aku udah berubah pikiran dan aku harus banggain.
Orang tua aku dan Pakde. Aku harus jadi ketua santri. Aku nggak mau kalah sama Sobri. Dan aku bisa.
Aku. Ngapain kamu injek-injek? Siap bilang aku mau tidur. Kalau permisi lihat bawah dulu. Wih, bawahnya cakep.
Ada poster Haikal, orang yang tangguh. Lihat posternya, lihat, lihat. Iji, bagusan juga poster aku. Itu.
Bagusnya tuh buat bungkus kacang. Bungkus kacang. Yang penting hasil karya sendiri, bukan karya kamu.
Kan? Ini lihat tuh orang yang tangguh.
Kayak aku jujur daripada kamu. Udah bohong, sombong. Siapa yang bohong? Curi lagi. Kamu pencuri. Enggak.
Bodoh amat, nggak peduli. Nggak peduli, nggak peduli. Aku jelek, jelek. Yang penting Bodoh Serius nggak? jelek, jelek, jelek. Apaan sih? Semuanya jelek, gak ada yang bagus. Aduh. Dada aja. Pasti kita mana nih? Heran. Mobil country aja.
Udah kayak pilkada.
Pilkantri, Pemilihan ketua santri. Iya. Betul. Tapi tuh kayaknya udah ribut aja gitu. Udah heboh duluan. Ini kan.
Bukan pilpres kan gitu. Nah, cuman saya pikir lagi ya, memang kalau untuk pemilihan ketua santri ya yang paling
Pas itu menurut saya Dodot, setuju kan? Oh, nggak bisa, Ustadz, nggak bisa. Saya lebih cocok si Butet. Sebab
Si Butet itu lebih galak, lebih tegas, jadi bisa lebih memimpin teman-temannya santri yang lain.
Begini Pak Srikiti, kalau menurut saya modal menjadi seorang pemimpin itu ialah jujur. Nah, satu-satunya.
Santri. Oh, nggak bisa, Butet. Lo Dodot dong. Butet. Dodot. Butet. Dodot. Butet. Dodot. Dodot. Butet. Tuh kan? Ah, ya kan? Ya kan? Dodot kan? Butet. Dodot. Butet. Dodot. Butet. Dodot. Butet. Astagfirullahalazim. Dodot. Butet. Dodot. Butet. Dodot.
Iya, ini kita lagi discuss mengenai apa pil country gitu. Memang ya agak.
Kebawa suasana aja. Tapi kalau saya boleh tahu nih, kalau Ustadz Ridwan sendiri nih, itu kira-kira pilih.
Siapa buat jadi pilkantrinya? Ustadz, kalau saya siapa pun yang terpilih itulah yang terbaik.
Atas izin Allah. Oh gitu ya, syukur deh.
Ustadz Musa sendiri pilih siapa?
Aduh, jadi berantakan deh tuh ah.
Ya Allah, Ustadz Musa.
Anak-anak udah pada nungguin tuh.
Yaudah deh, saya ke sana dulu ya.
Timbang masalah pilkatri aja.
Adat digedein.
Mendingan pilih positif no.
Jadi pil kapur.
Pemilihan kepala dapur.
Berikut adalah nama-nama yang akan Ustadz Musa panggil.
Dan nama-nama yang dipanggil itu merupakan.
Calon ketua santri kalian yang baru.
Dan yang dipanggil langsung menuju ke depan.
Dan duduk di kursi yang sudah disediakan.
Baik, dan nama-nama yang akan Ustadz Musa panggilkan adalah.
Haikal, Dodot, Butet dan Sobri.
Berikan tepuk tangan untuk mereka berempat.
ini baru tiga nih
kita pergi ke akhir kota
kau ingat aja
investor tni merupakan buddha jawa dan ternama
beberapa tukang midstu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.